Kami, mama Anda terkena penyakit varises.
Yang sudah cukup lama dan tidak pernah diobati.
Jadi karena kondisinya.
Perawatan intensif di
Ruang ICU, Pak. Mama bisa.
Adalah rumahnya Eva. Ini kamarnya Eva dan di rumah yang besar.
vuelta ada p pardon eh
Rumah yang kotor, jorok, dan sempit itu. Kalau nenek sih nggak mau.
Kasian, Ma, pucat gini, Ma.
Gak akan, Ivan. Gak akan pernah.
Ivan, kamu harus pikirkan baik baik ya.
Anak ini lebih baik tinggal di sini bersama kita.
Ketimbang di rumah itu.
Ih, kamu tuh gimana sih?
Ma, aku tuh nggak cuma mikirin kondisi fisik anak aku, Ma.
Tapi aku lebih mentingin kondisi psikologis anak aku.
Dulu aku nggak pernah mikirin kondisi psikologis istri aku.
Sampai semuanya terjadi seperti ini.
Tapi aku nggak mau sampai aku kenapa-napa.
Eva harus tinggal di rumah ini.
Jangan egois lah, Ma, please lah.
Kasian nih anak, mah, takut begini.
Udah lama ya.
Kamu gak akan ngambil Reva.

Diam, diam, diam, diam sama nenek ya.
Mana aku bisa bersabar selama ini.
Atas semua kelakuan kamu sama mama kamu.
Aku juga bisa bersabar.
Aku bisa bertahan melahirkan anak aku sendiri tanpa ada ayahnya yang menjaga.
Aku bisa bersabar menahan cemooh semua.
Tapi aku gak bisa bersabar kalau aku kehilangan anak aku, Van.
Mama juga. Mama gak akan segan-segan ngusir kamu dari sini.
Pergi, Ivan, pergi! Pergi! Mama.
Kepalaku sakit sekali.

Kamu juga.
Baru dibawa sekarang, Pak?
Berdasarkan CT scan dan MRI kami.
Mama Anda terkena penyakit varises otak.
Yang sudah cukup lama dan tidak pernah diobati.
Jadi karena kondisinya semakin memburuk.
Harus diadakan perawatan intensif di ruang ICU, Pak.
Mama bisa sembuhkan, dok?
Dokter bisa sembuhin mama kan, dok?
Kemungkinan itu ada, Pak.
Kepala Mama sakit, Pak.
Ya, Maya.
Terus tangan gue.
Mama jangan digituin, Ma.
Istighfar, Istighfar. Ma.
Mungkin Mama banyak dosa. Dosa.
Besar mama mungkin terhadap sama keluarga, tapi Ivan.
Maafin Mama, sembuhin Mama Ipan ya Allah.
Ivan, gimana keadaan ibu kamu?
Pasti sama, Bu. Makasih udah datang. Lupa.
Bahwa.
Yang kuat ya, Van.
Maaf Pak Ivan, silakan masuk. Permisi.
Ada tamu, pengen banget ketemu sama mama.
Mereka sangat khawatir dengan kondisi mama.
Cuma minta ketemu mama sebentar aja.

Mama, ngedoain mama, Ma. Mereka sudah.
Ibu tenang ya, Bu. Ibu tenang. Eva boleh tinggal sama kita, Ma. Papa punya
Reva, Mama, tolong Ma.
Kita manusia takkan bisa.
Tanpa dia sang.
Kuasa Sang.
Cipta segalanya, hidayah Sang Kuasa.
Ada untuk kita, hidayah yang membuka.
Mama pasti bahagia banget.
demi ivan demi eva mama
Mama punya cucu.
tanpa dia sengkuasa
Semua.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.